Permintaan minyak sawit dari Indonesia tidak selamanya membawa dampak positif.
Laju deforestasi atau alih fungsi hutan nyaris sulit dibendung.
Saat mesin-mesin datang membuka lahan untuk dijadikan kebun sawit,
Satwa endemik pun dianggap hama dan dipaksa angkat kaki.
Salah satunya orang utan.
Inilah satu-satunya cara menyelamatkan orang utan.
Yang habitatnya berubah menjadi perkebunan sawit.
Di Kalimantan Tengah, hutan di bagian selatan dan tengah provinsi ini.
Nyaris habis dan telah berubah menjadi perkebunan sawit.
Borneo Orangutan Survival Foundation, Nyaru Menteng.
Sedang merehabilitasi sedikitnya 460 individu orangutan.
Sebagian orangutan diserahkan warga.
Sebagian lagi dievakuasi setelah warga dan pemilik kebun sawit.
Melaporkan.
sebagian lagi dievakuasi setelah warga dan pemilik kebun sawit

Yang lebih menyedihkan adalah ketika orang utan selesai direhabilitasi.
Dan siap dilepas liarkan.
Tidak ada lagi hutan yang bisa menampung mereka di Kalimantan Tengah.
Yang pertama bahwa yang perlu kita ingat.
Orang utan itu hidupnya di topografi itu di antara 0 sampai 500 di atas permukaan laut.
Nah, sedangkan sekarang konsesi-konsesi yang ada saat ini di Kalimantan Tengah.
Berada di situ.
Artinya bahwa konsesi perkebunan sawit itu berada di habitatnya orang utan.
Berarti bisa dibayangkan sudah semakin banyaknya konsesi yang sudah diizinkan oleh mereka.
Berarti sebanyak itu pula habitat orangutan juga sudah habis.
Artinya masih risiko konflik di sini sangat tinggi.
Ada kasus yang bisa dijadikan sampel mungkin atau selama ini?
Kasus atau konflik apa aja yang pernah ditangani Bos?
Kita pernah ada kasus kematian orang utan itu di salah satu perusahaan.
Sawit yang itu sempat boom juga berita ini.
Kita bahwa orang hutan itu dianggap sebagai hama ketika datang ke perusahaan sawit.
Ada 48 peluru Dalam tubuh orang hutan. dalam satu tubuh orang hutan.
Juga kita pernah mendapatkan orang utan yang ininya apa? Bukan patah, dipotong. Ya, dipotong.
Terus ada orang hutan yang terbakar juga.
Hutan habitat asli orang utan.
Di Kalimantan Tengah yang telah beralih fungsi menjadi kebun sawit mencapai 1,8 juta hektar.
Orang hutan tidak hanya sulit menemukan pohon yang ideal untuk rumah atau sarangnya.
Tapi juga sumber makanannya.
Dan saat pemilik kebun, baik masyarakat maupun korporasi,
Menyadari keberadaan orang utan di kebunnya,
Maka orang utan akan dianggap hama dan diusir, disingkirkan, atau bahkan dihilangkan selamanya.
Yogi Tujuliarto, Kalimantan Tengah.